Setelah ditiadakan karena terjadinya pandemi, ibadah umroh kembali
Dibuka pemerintah Kerajaan Arab Saudi untuk jemaah asal Indonesia dengan sejumlah persyaratan, mulai
Vaksinasi hingga masa karantina. Pemerintah Indonesia bekerjasama dengan Asosiasi
Penyelenggara umroh dan haji pada Desember ini mulai memberangkatkan petugas biro travel pada
Gelombang pertamanya. Selain sebagai surveyor, hal ini menunjukkan kepada pemerintah Arab Saudi.
Komitmen dan penerapan protokol kesehatan jemaah asal Indonesia. Satu, tujuannya itu untuk
Mempelajari aturan-aturan terbaru, aplikasi, hambatan-hambatan, kemudian peluang-peluang.
Dan lain-lain dalam rangka penyelenggaraan umroh untuk jamaah. Yang kedua, karena pesertanya adalah
Semua adalah orang travel, ya diharapkan bisa tertib, bisa rapi. Kita ingin menunjukkan kepada
Pemerintah Saudi bahwa.
Selanjutnya, Koordinator Wilayah Himpunan Penyelenggara Umroh Haji Jawa Timur, Bali, dan
NTB, Andi Alamsyah menekankan simulasi pelaksanaan umroh merupakan tantangan bagi penyelenggara umroh.
Dan pemerintah Indonesia. Bagaimana umroh menjadi potret bagi Kerajaan Arab Saudi dalam penyelenggaraan.
Ibadah haji 2022 untuk jemaah Indonesia. Di sisi lain, meski dilaksanakan tahun depan dan belum
Mendapat kepastian dari Arab Saudi, pemerintah tetap melakukan persiapan hingga
Tingkat daerah. Di Jawa Timur.
Itu sejumlah 30.316.
yang lebih baik untuk pemerintah dan yang lebih baik untuk pemerintah yang lebih baik untuk pemerintah

Menyesuaikan biaya haji tahun 2022 yang tentunya besaran bipihnya menunggu Perpres ya.
Dan dokumen jamaah juga sudah kita siapkan yang saat ini sudah dipegang masing-masing jamaah. Asrama.
Haji Sukolilo Surabaya yang menjadi embarkasi dan debarkasi jemaah haji asal Jawa Timur, Bali, dan
Nusa Tenggara Timur pun ikut bersiap, meski hingga akhir tahun ini masih menjadi lokasi isolasi.
Serta karantina pasien COVID-19. Dari 17 itu dipinjam oleh Pemkot 4 gedung, masih 13 gedung.
Selama kegiatan karantina kemarin, 13 gedung itu kita maksimalkan untuk kegiatan karantina pekerja.
Migran Indonesia tidak ada masalah. Apalagi nanti kalau pas ada kegiatan karantina bagi jamaah.
Umroh asal Jawa Timur, maka kami masih mampu. Sekarang yang tersedia gedung kami 14 gedung.
Itu dengan kapasitas sekitar 800-an orang lah. Bila dalam waktu dekat diperlukan, pengelola
Asrama Haji Sukolilo menyatakan siap skema pemisahan gedung hingga alur jemaah dan
Petugas kesehatan pun telah disiapkan sesuai dengan protokol kesehatan. Simulasi umroh yang
Dimulai akhir tahun ini menjadi potret kesiapan pelaksanaan ibadah haji pemerintah Indonesia dan.
Pihak terkait mulai pusat hingga daerah. Wida Subianto, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur. Maka dari panjenengan berikan apa yang sudah panjenengan.